Berawal dari atap rumah berukuran 30 meter persegi di Desa Curah Petung,
Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang ini.
Arief Hermawan sukses berkebun sayuran dengan sistem hidroponik.
Ragam sayuran seperti selada, sawi, dan pakcoy tumbuh subur.
Di atas media tanam yang tersusun rapi dan jauh dari kesan kotor.
Lantaran tidak menggunakan media tanah.
Dari memanfaatkan atap rumah yang disulap menjadi kebun sayur hidroponik ini,
Setidaknya pemuda asli Lumajang ini mendapat omset 6 juta rupiah per bulan.
Sayur hidroponik itu yang pertama,
Lebih tahan lama daripada konvensional.
Yang kedua itu non pestisida.
Nah, seorang ibu rumah tangga di Meradua, Pidijaya, Aceh.
Menghias halaman rumahnya sendiri dengan aneka jenis bunga hias.
Salah satunya bunga Euphorbia.
Atau mahkota duri.
Di antara jenis Euphorbia, jenis Big Rose atau Raja Mawar inilah yang paling digemari pembeli.
Selain warna bunganya yang sangat indah dan merah terang,
Kelopak bunganya juga hanya 3 lapis.
Untuk jenis Big Rose usia 3 bulan dengan tinggi batang 30 cm dijual Rp200.000 per pot.
Sedangkan yang baru sembuh dari penyemaian.
Big Rose terjual seharga Rp50 dalam satu pot kecil.
Kadang-kadang waktu belum pandemi.
Ada yang 1,5 juta.
Sekarang udah meningkat, udah 2 juta kadang-kadang.
Dalam satu bulan, Rosnidar meraih omset sampai 2 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.